Wah.
Kalau saat ini saya baru memberitahukan kepada Kanjeng Ratu.
Sebenarnya Bolo Ijo adalah algojonya Segoro Kidul.
Dari zamannya Prabu Segoro.
Dan sejak diambil alih oleh penguasa Segoro.
Boloijo di penjara seperti para lampor, Kanjeng.
Dan sejak saat tadi kami memberikan makan Bolo Ijo.
Ceritanya lanjutkan nanti saja.
Temui aku dengan Bolo Ijo sekarang.
Ah!

Bolo Ijo sangat sulit untuk ditaklukkan.
Saya musnahkan Bolo Ijo.
Tidak perlu, Tapak Musti.
Lalu, apa yang harus kami lakukan?
Biar aku saja.
Sepertinya aku tahu apa yang dia mau.
Sekarang kau boleh diam di sini.
kalo kami tidak bisa mengatasi bolo ijo tadi

Tidak apa-apa, Tapak Musti.
Aku hanya kasihan kepada Bolo Ijo.
Ia hanya ingin bebas.
Ia hanya ingin dimengerti.
Walaupun ia memiliki wujud yang menyeramkan.
Tapi hati dia masih kekanak-kanakan.
Jadi Bulu Ijo masih kanak-kanak, Kanjeng?
Dengan begitu, kau harus memperlakukan dia dengan kelembutan.
Anggap saja dia adikmu atau anakmu.
Jangan anggap dia sebagai makhluk yang menyeramkan dan berbahaya.
Maafkan atas kebodohan saya, Kanjeng Ratu.
Guru sudah sadar, Guru.
Sudah berapa lama aku tidak sadarkan diri?
Kekuatan ini sangat besar untuk tubuhku.
Aku tidak menggunakan terus.
Bau apa ini, Guru?
Harum sekali, apakah guru juga menciumnya?
Dari mana asal?
kenapa mau tanpa otot otot ruben

wah indah sekali
Inikah Bunda Dewi?
Iya, kamu sedang mencari selendang merah?
Iya, Bunda Dewi.
Kamu masih bisa mendapatkan kembali.
Kalau kamu mau menginap semalam di sini.
Saya bersedia, Bunda Dewi.
Bagaimana ini, Guru?
Hendaru, hadapi buaya itu.
Jadi sekarang aku boleh bertarung, Guru.
Baiklah, tunggu di sini.
dia berada di luar sana
Guru.
dia berada di luar sana
Guru.
dia berada di luar sana
dia berada di luar sana
Ah!
dia berada di luar sana
Ayo.
dia berada di luar sana
Sungguh sangat indahnya puri ini.
Sebenarnya tanpa aku bersihkan lagi, puri ini sudah sangat bersih.
Tapi aku senang sekali untuk bisa melakukannya.
Wah, bulannya besar sekali.